Beralih ke Jawa Barat, kelelahan akibat berdesakan seorang penerima bantuan tunai di Tasikmalaya jatuh pingsan.
Sekitar 900 warga ini harus rela antri dan berdesakan demi mendapatkan bantuan terdampak COVID-19.
Senilai Rp600.000 hingga 1,8 juta rupiah di Aula Kelurahan Sukamaju Kidul, Indihiang, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat pada Sabtu.
Meski sebagian besar menggunakan masker, namun mereka tetap saling berhimpitan nyaris tanpa jarak.
Padahal kondisi ruang aula kantor desa tanpa sirkulasi udara yang memadai.
Diduga kelelahan, seorang calon penerima bantuan jatuh pingsan saat antri.
Sejumlah warga dibantu petugas kelurahan berupaya menyadarkannya. Beruntung selang beberapa menit perempuan ini sadarkan diri.
Tapi tetap warga mengharapkan harus menerima yang belum menerima sekitar 600.000 untuk satu bulan.
Juta 800. Mau digunakan apa, Pak?
Untuk kebutuhan sehari-hari, bahan pokok.